Sebelum melaksanakan sholat Id di Masjid Raya Sumatera Barat.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana melewatkan malam dengan mengikuti acara takbiran di Kota Padang, Sumatera Barat.
Masyarakat Padang terlihat antusias datang untuk ikut melewatkan malam takbiran bersama Presiden Jokowi.
Bersama Ketua DPD Irman Gusman dan Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno.
Presiden Jokowi secara bersamaan melakukan pemukulan beduk sebagai tanda dimulainya malam takbiran.
Acara digelar di halaman kantor Gubernur Sumatera Barat mulai pukul 20.30 waktu Indonesia Barat.
Acara malam takbiran dengan tema Takbir Akbar Sumarak Syawal 1437 Hijriah ini diawali dengan pawai takbir dari 11 kecamatan yang ada di Kota Padang.
Pawai takbir dimeriahkan dengan berbagai atraksi seni musik dan tari tradisional setempat.